Ada yang berbeda di langit Kota Batu sepanjang hari Minggu siang kemarin.
Tiba-tiba perahu, kursi roda, pesawat kertas, bok jamu, sampai malaikat cantik bersayap.
Beterbangan menghiasi langit Kota Batu.
Ya, pemandangan tersebut tersaji dalam kejuaraan dan Festival Paralayang Asia dan Dunia 2022.
Di mana para penerbang menggunakan kostum tematik.
Bagaimana kemeriahan festival tersebut? Berikut liputannya.
Sejak pagi hari, ratusan warga dan wisatawan Kota Batu berbondong-bondong.
Memenuhi Taman Langit Gunung Banyak, lokasi kejuaraan para layang internasional.
Warga antusias untuk melihat para penerbang para layang yang menggunakan kostum tematik.
Mulai Supergirl, kursi roda, pesawat kertas, tukang jamu, malaikat cantik bersayap hingga perahu karet terbang.
Para penerbang ini meluncur indah menghiasi langit berkabut di kawasan.
Wisata Paralayang, Kota Wisata Batu.
Terbang para layang dengan kostum tematik dan pernak pernik unik tentunya menambah kesulitan.
Bagi para penerbang para layang.
Seperti atlet yang terbang dengan tema Mbok Jamu.
Dengan menggunakan kain batik, kebaya, dan membawa jamu gendong.
Sang atlet cukup sulit bergerak mengendalikan parasut.

Kemarin lihat sungai banyak yang kering.
Kita mainnya di udara sekarang.
Karena airnya kering, kita nggak tahu tempatnya, kita cari, kita combine, kita gabung ya.
Tema berbeda dalam gelaran festival para layang kali ini sebagai cara unik untuk memadukan olahraga para layang dan wisata.
Terbukti, sepanjang hari Minggu, kawasan wisata Paralayang dipenuhi oleh masyarakat Kota Batu dan wisatawan.
Salah satunya adalah bisa kita gunakan untuk menarik wisata.
Dengan festival seperti ini, saya sebagai Ketua Fasida Jawa Timur berharap bahwa pariwisata akan semakin meningkat.
Festival Paralayang ini merupakan bagian terakhir dari event tahunan Paralayang bertajuk.
Paragliding Accuracy World Cup 2018 di Kota Wisata Batu.
Abdul Malik, Batu.